Segar tidak lagi membuatku demam atau pilek. Aku pikir pikiran yang bahagia menciptakan keajaiban yang bahagia. Sedangkan pikiran yang tidak menyenangkan menciptakan keajaiban yang tidak menyenangkan. Jadi inilah eksperimenku. Mulai sekarang, kita hanya akan berpikir dan bicara tentangku menjadi benar-benar sehat dan baik. Aku akan berjalan dan berlari dan menjadi.
Kuat seperti anak lelaki sehat lainnya, seperti Deacon. Tentu saja aku harus mencoba sendiri, berlatih berjalan, melakukan latihanku.
Tetapi keajaiban ini akan memastikanku menjadi sehat. Tapi sampai.
Eksperimen ini berhasil, kita akan merahasiakannya.
Dia keluar dan ditemani Nona Lennox. Keajaiban apa yang telah diberikan gadis itu? Nah, kau juga tersenyum. Apa kau tahu tentang perubahan yang telah terjadi pada Tuan Colin? Ya, yang bisa kukatakan adalah bahwa alam dan taman membuat seorang pria sangat berbeda dengan keajaiban bahagia mereka. Sekarang aku sudah pasti sembuh. Mungkin ayahku tidak akan malu denganku dan ingin bertemu denganku.
oh tuan senang sekali kau kembali
Colin tidak tahu bahwa keajaiban telah mencapai ayahnya juga.
ya sejak dia pergi ke kebun dia
Taman, pergi ke taman, pergi ke taman.
Seperti orang yang terkena sihir.
Tuan Craven bergegas menuju taman yang tertutup selama 10 tahun itu.
Tapi dia berhenti tepat di luar.
Suara apa yang datang dari dalam?
Colin, kau berjalan.
Oh, oh iya, ayah, ini semua adalah keajaiban.
Oh, maafkan ayah. Ayah sungguh minta maaf. Ayah menyayangimu.
Aku merindukanmu, ayah.
Dan aku sangat senang bahwa sekarang kau pulang. Dan ini.
Inilah inti dari keseluruhan cerita Taman Rahasia ini.
Keajaiban itu selalu berhasil.
Pikiran bahagia membuat keajaiban bahagia.
Keajaiban itu ada.
Itu tergantung pada kalian.
Apa yang kalian lakukan untuk kalian.